Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia Wilayah Jawa Timur mendapatkan laporan dari setiap korwil rumah sakit di Jawa Timur.
Bahwa ada peningkatan jumlah pasien COVID-19 pasca Lebaran.
Beberapa rumah sakit di Surabaya bahkan mengalami peningkatan pasien COVID-19 di atas 50%.
Rata-rata pasien yang dirawat di rumah sakit datang dengan gejala sedang hingga berat.
Klaster keluarga masih mendominasi ruang perawatan hingga saat ini.
Peningkatan pasien COVID-19 di Jawa Timur diprediksi masih akan bertambah setelah dilakukan screening di Jembatan Suramadu Bangkalan.
Untuk itu, Persi mengimbau kepada seluruh rumah sakit agar menerima pasien COVID-19 meski bukan rumah sakit rujukan.
Khususnya di daerah Madura, di daerah Surabaya ini ada peningkatan karena memang ada kenaikan pasien di daerah Madura.
Semua banyak yang dirujuk di rumah sakit.
Di Surabaya, dan ini sudah ada SK-nya dari Kepala Dinas Kesehatan untuk 7 rumah sakit.
Tetapi 7 rumah sakit rujukan di Surabaya.
Tetapi saya minta pada teman-teman di Rumah Sakit Surabaya agar siap semuanya kalau misalkan rumah sakit rujukan ini penuh.
Peningkatan jumlah pasien COVID-19 ini dikonfirmasi oleh sejumlah rumah sakit.
Terutama Rumah Sakit Surabaya yang ditunjuk pemerintah provinsi sebagai rumah sakit penyangga atau rumah sakit rujukan dari daerah lain.
Rumah sakit kami yang gedung yang bagian COVID adalah 83%.
Jadi dari 53 ya, terisi 44 bed.
Memang ini sangat dinamis ya, dalam sehari bisa berubah-ubah terus ya.
Sekarang semua tempat tidur terpakai.
Jadi kita naik sampai 4.
Sekarang 41 tempat tidur dipakai untuk pasien COVID.
Jadi kita mulai buka lagi yang kemarin sudah saya ambil untuk zona hijau.
Nah, sekarang sebagian kita pakai untuk zona merah.
Mengantisipasi membludaknya pasien rumah sakit di wilayah Surabaya yang menjadi rujukan telah bersiap dengan menambah jumlah SDM.
Dan membuka kembali ruang perawatan baru khusus pasien COVID-19.
Hingga Kamis 10 Juni tercatat penambahan kasus harian di Jawa Timur sebanyak 425 kasus.
Dengan penambahan kasus terbanyak dari Kabupaten Bangkalan.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.